Jika Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan terkait dengan batas usia calon presiden dan wakil presiden menjadi 35 tahun,
Maka ada peluang anak sulung dari Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka menjadi bacawa pres.
Lalu seberapa besar peluang itu? Bagaimana dinamikanya dengan peta koalisi?
Kita akan bahas kembali dengan Jayadi Hanan yang merupakan Direktur Eksekutif dari Lembaga Survei Indonesia atau LSI.
Bang Jayadi, kita akan lanjutkan perbincangan kali ini.
Bicara soal potensi, jika memang nanti gugatan di MK sudah diterima begitu.
Kita sama-sama tadi sudah dengar bahwa Puan Maharani menyatakan.
Jika gugatannya nanti diterima begitu ya, artinya atau dikabulkan.
Artinya PDIP ini akan buka peluang Gibran Rakabuming Raka menjadi cawapres, bacawa pres.
Ini tuh sebenarnya adalah suatu bentuk wacana atau mungkin terrealisasi?
Kalau memang benar terrealisasi, berapa?
Ya, tentu mungkin terrealisasi ya. Tapi kalau misalnya nanti Gibran dipasangkan dengan Ganjar.
Maka itu kurang sesuai dengan apa yang selalu disampaikan oleh PDIP.
Bahwa mereka menginginkan kerjasama yang luas di dalam pencapresan gitu.
Kalau misalnya Ganjar Pranowo capresnya, Gibran cawapresnya.
Itu berarti kan semuanya dari PDIP.
Maka meskipun tentu saja masih mungkin ada partai lain yang bergabung ya.
Tapi itu berarti kan kerjasamanya tidak tercermin di situ.
Ya, itu satu.
Jadi sementara kalau kita perhatikan keputusan PDIP sejak tahun 2004 sampai sekarang.
PDIP selalu mencoba menggabungkan antara capres dengan cawapres itu dari dua kelompok yang berbeda.
Dari partainya sendiri.
Walaupun tentu saja PDIP bisa mengajukan sendiri.
Itu satu ya.
Yang kedua, dari segi pakemnya tuh.
Kalau Ganjar kan kekuatannya nasionalis, berpangku berpusat di Jawa Tengah terutama.
Dan daerah-daerah PDIP.
Sama juga Gibran juga begitu.
Berarti itu kurang juga mencerminkan upaya untuk menggabungkan berbagai kekuatan.
Politik yang ada di Indonesia, misalnya kekuatan nasionalis dan kekuatan yang lebih religius.
Itu hal kedua.
Yang ketiga, belum tentu itu secara elektoral menguntungkan.
Karena basis pemilih keduanya sama kan?
Di Jawa Tengah. Basis pemilih keduanya itu sama.
Itu sama-sama PDIP.
Ya, di Jawa Tengah, kemudian di Bali, beberapa tempat Sumatera Utara dan sebagainya.
saya perhatikan sejumlah simulasi dari berbagai lembaga survei yang berbicara tentang kekuatan nasionalis dan kekuatan religius
Simulasi dari berbagai lembaga survei menunjukkan kalau Gibran digabungkan dengan Ganjar itu belum akan memiliki kekuatan yang sangat besar.
Tidak terlalu menambah kekuatan elektoral dari calon yang dia dampingi.
Tentu ada alasan.
Ada alasan misalnya, ya mungkin karena memang belum kan gitu.
Tapi ada potensi lain.
Potensi lain yang bisa membuat itu menjadi.
Apa itu tantangan.
Yaitu orang akan mudah menuduh nanti bahwa ya ini kelanjutan aja dari Jokowi.
Sama aja dengan membangun dinasti politik atau family politics.
Tidak memberi kesempatan kepada orang lain dan seterusnya.
Dan seterusnya. Itu bisa.
oke mempengaruhi terkait juga keinginan publik untuk memilih akhirnya kepada pdi perjuangan
Mempengaruhi terkait dengan juga keinginan publik untuk memilih akhirnya kepada PDI Perjuangan.
Tapi kalau kita lihat konsekuensi lainnya yang mungkin dihadapi ketika memasangkan Ganjar Pranowo dengan Gibran Rakabuming Raka di Pilpres 2024.
Secara koalisi dan secara internal partai, apa yang kemudian bisa dihadapi?
Karena PDIP kita tahu ya bisa mengajukan calonnya sendiri sebenarnya.
kalau ganjar dan gibran digabungkan jadi satu itu berarti kan proposal p tiga untuk mengajukan sandiaga uno itu kan ditolak
Ganjar dan Gibran digabungkan jadi satu, itu berarti kan proposal P3 untuk mengajukan Sandiaga Uno itu kan ditolak.
Pertanyaannya, apakah P3 mau bertahan dengan posisi seperti itu?
Sementara P3 itu kita tahu selama ini basis pemilihnya banyak dari kalangan Islam.
Terutama kalangan Islam yang lebih religius ya.
Bukan kalangan nasionalis begitu.
Oke, artinya bisa
Saja P3 berpikir ulang. Gitu ya. Oke.
Dan artinya ini juga seperti yang tadi Bang Jaya disampaikan, ketika kemudian digabungkan atau Gibran dan juga Ganjar.
Artinya dua-duanya akan nasionalis dan ini tidak sejalan mungkin dengan cita-cita awal yang juga berkali-kali disampaikan oleh PDI Perjuangan.
Tapi lagi-lagi kita akan lihat dinamikanya seperti apa.
Terutama nanti kita lihat perkembangannya apakah gugatan ini akan dikabulkan atau tidak.
Terima kasih banyak Bang Jayadi Hanan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.